Dalam rangka bulan keuangan yang dicanangkan.
Otoritas Jasa Keuangan OJK Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menggelar Investment Festival atau Investival di kantor OJK Yogyakarta Kamis pagi.
Acara ini adalah upaya dari pihak otoritas dan industri jasa keuangan.
Untuk meningkatkan inklusi keuangan atau memperluas jasa keuangan.
OJK DIY mencatat dalam 3 tahun terakhir,
Respon masyarakat dalam mengakses jasa keuangan terus meningkat.
Meski demikian, masih ditemukan banyak keluhan dari masyarakat.
Terkait masalah pembiayaan kredit.
OJK DIY mengaku menghadapi sejumlah tantangan dalam meningkatkan inklusi keuangan.
Salah satunya adalah layanan yang masih terpusat di kota.
Padahal harus mencapai daerah pedesaan, terutama layanan keuangan pada akhir pekan.
Selain itu, OJK juga mendorong industri jasa keuangan.
Untuk bisa menciptakan skema-skema kredit yang lebih bisa dijangkau segmen masyarakat tertentu.
Lembaga jasa keuangan yang terdiri dari 10 dari sektor pasar modal.
Lima dari sektor perbankan dan tiga dari sektor industri keuangan non-bank.
Kecenderungan orang Jogja mengakses pasar modal udah mulai meningkat juga.
Karakter orang Jogja ini kan banyak mahasiswa, banyak pendatang.
Mereka sudah mulai bisa mengakses pasar modal.
Tercermin dari jumlah rekening efek yang meningkat ya dari tahun ke tahun.